Untuk mengurangi titik-titik kemacetan di Kota Bandung,
Pemerintah Kota Bandung berencana membangun beberapa jembatan layang.
Dosen Rekayasa Transportasi ITB, Sony Sulaksono menilai
Upaya ini sifatnya hanya sementara dan harus dilengkapi dengan manajemen lalu lintas yang baik.
Kota Bandung dihuni sekitar 2,4 juta penduduk yang memiliki sekitar 1,7 juta unit kendaraan.
Jumlah kendaraan yang melintas di jalanan Kota Bandung bisa melonjak hingga dua kali lipat pada akhir pekan.
Karena kota Bandung dibanjiri wisatawan dari luar kota.
Salah satu upaya pemerintah Kota Bandung untuk mengurangi titik-titik kemacetan adalah membangun jalan layang.
Rencana pembangunan jalan layang ini mendapat dukungan warga.
Baik-baik saja lah, lebih bagus ada jembatan layang biar nggak macet.
Pendapat saya baik ya, bagus, karena dengan adanya jalan layang akan mengurangi tingkat kepadatan lalu lintas.
Dari arah Soekarno-Hatta.
Maupun sebaliknya. Jadi mungkin itu bisa mempermudah kita yang mau kerja nggak begitu macet gitu.
Kalau saya sih mendukung ya, soalnya pemerintah udah pasti mau yang terbaik buat masyarakatnya.
Dalam Rencana Pembangunan Jangka Menengah Daerah atau RPJMD Kota Bandung tahun 2019.
Pemkot Bandung memasukkan rencana membangun jalan layang di beberapa persimpangan.
Dua di antaranya di persimpangan Jalan Laswi dan Gatot Subroto.
Dan di persimpangan Jalan Supratman dan Jalan Jakarta.
Sebelumnya, Pemkot juga berencana membangun jalan layang di perempatan Kiara Condong dan Buah Batu.
Tapi menemui kendala pembebasan lahan dan pembiayaan.
Flyover Jalan Kiara Condong Buah Batu itu juga sempat kita ajukan.
Bahkan MOU-nya sudah kita bahas, tinggal penandatanganan tahun 2017 kemarin.
Tapi ternyata ada kendala di pembebasan lahan.
Pemerintah provinsi pada saat itu dalam MOU disepakati.
Kita sudah menganggarkan sebetulnya di tahun 2000.
Sudah kita alokasikan anggaran untuk pembebasan lahan.
Namun ternyata provinsi punya prioritas lain pada saat itu.
Namun dosen Rekayasa Transportasi Institut Teknologi Bandung Sony Sulaksono menilai,
Jalan layang bukanlah solusi permanen dari permasalahan kemacetan.
Dan bahkan bisa menambah masalah apabila tidak diikuti dengan manajemen lalu lintas yang baik.
Saya selalu mengatakan yang namanya flyover seperti itu hanya temporary solution, ya kan.
Oke, kita bangun flyover, tapi kalau tanpa ada penataan di sisi sirkulasinya,
Manajemen lalu lintas, flyover akan menyebabkan kemacetan yang lebih parah lagi sebenarnya seperti itu.
Kita banyak pengalaman, banyak flyover-flyover yang dibangun.
Itu hanya bertahan sampai 3 atau 4 tahun.
Setelah itu kemacetan lagi.
Memang kemacetannya berbeda ya, tapi tetap aja macet di situ.
Awal tahun 2017 lalu,
Pemkot Bandung telah mengoperasikan.
Jalan Layang Antapani.
Pembangunan memakan waktu 6 bulan dan menelan biaya sekitar 33,5 miliar rupiah.
Wilam Nasution, Bandung.